Gak sempet ketemu dia.
Di repro ada klise lagi.
Jadi kamu nggak perlu takut kalau fotonya akan rusak.
Ini masih kayak baru lagi.
Makasih ya, San.
Kenapa suara Lila itu terus menghantui aku?
Apa karena aku tahu?
Ingin memberitahu aku.
Aku harus bisa mendekati Aksan.
Sertifikatnya sudah jadi, Bu.
Bukan soal itu.
Kamu sudah dapat info tentang ibunya Aksan belum?
Kenapa kamu tidak jawab, ha?
Kamu kan sudah saya tugaskan.
Ini sudah berapa hari?
Belum ada perkembangan.
Kerjakan apa tidak sih?
Saya kerjakan sih, Bu.
Ya kalau begitu tidak ada perkembangan dong.
Cepat perkenalkan saya sama detektifmu itu.
Biar saya tangani sendiri.
Ibu kan orang penting di perusahaan.
Rasanya kurang pantas kalau ibu yang menangani hal sepele seperti ini.
Jadi biarkan saya yang kerjakan ya, Bu.
Kalau belum ada juga perkembangan,
Saya akan turun tangan sendiri.
Baik Bu, saya janji.
Ingat ya, kalau dalam satu minggu.
Tidak ada perkembangan.
Posisi kamu akan saya turunkan.
Ya, tapi kalau dalam satu minggu.
Bu Laras mau nurunin jabatan aku di kantor.
Nena, kamu tenang saja, tenang.
Kamu nggak bakalan diturunkan.
Dengan jabatan aku sekarang ini aja.
Aku nggak bisa menguasai harta kekayaannya Bularas.
Gimana lagi kalau sampai diturunkan, Bang?
Aku rasa masuk ke dalam rumah ini.
Ini pun aku nggak diperbolehkan.
Bukannya Ibu Nena akan menaikkan gaji kamu?
Kalau seandainya kamu berhasil.
Bang, kita tuh udah gak ada jalan lain.
Kita udah terpojok. Aku yakin sebentar lagi.
Bularas pasti akan menyewa detektif.
Udah lah bang, mendingan kita ngaku aja.
Daripada makin lama.
Bakalan makin genting masalahnya.
Kamu jangan ngomong sembarangan kamu ya.
Kalau kita itu masuk dalam penjara.
Kamu mau kalau kita miskin seumur hidup?
Ini urusan abang.
Biar abang yang mengatur semuanya.
Kamu tahu nggak?
Sebentar lagi pasti akan berhasil.
Aksan tenang. Ibu Laras juga tenang.
Dan kamu akan siap-siap.
Untuk naik gajinya.
Bapak ini siapa?
Tadi aku dengar.
Tante nyebut-nyebut nama.
Ada apa ya, Tante?
Gak ada apa-apa sih, Tania dan.
Orang ini adalah.
Saya memang sedang ada bisnis.
Dengan ibu ini.
Untuk menangkap seseorang.
Saya tadi sebut-sebut nama Aksan.
Karena memang saya sedang mencari ibunya Aksan.
Atas perintah Ibu Laras.
Ya udah bagus kalau gitu, Pak.
Bapak tolong banget ya Pak usahain.
Untuk ketemuin Ibu Dara.
Karena Ibu Dara itu adalah ibunya.
Ibunya teman saya.
Ya, tentunya Ibu Dara sangat berarti untuk.
Saya pasti akan kerja profesional.
Tante juga ya.
Tolong usahain untuk ketemuin Ibu Dara.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi masuk dulu ya. Permisi Tante, Pak. Iya. Saya permisi ya. Iya, iya.
Aida berangkat ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Da. Ya, Pak. Duluan, Om. Tumben kamu keluar cepet. Udah jangan.
Apa Aksan sudah datang?
Aku nggak bisa menahan keinginanku.
Untuk ketemu sama dia.
Dia adalah putraku.
Makasih banget ya, San.
Itu dia Aksan.
Ya udah kalau gitu aku masuk dulu ya.
Apaan sih kamu ini?
Kayak kejar apa aja.
Emangnya kejar uang apa?
Foto ini lebih berharga daripada uang, Om.
Kayak waktu itu lagi.
Memangnya kenapa kalau saya injak-injak foto ibu kamu?
Dan saya yakin ibu kamu itu persis kamu.
Tukang rebut laki-laki orang.
Om jangan ngomong sembarangan ya, Om.
Ini semua gak ada hubungannya.
Kalau saya robek-robek foto ibu kamu,
Tidak sebanding dengan apa yang kamu lakukan.
Terhadap Indira anak saya.
Kamu telah merebut.
Itu nggak ada hubungannya, Om.
Aida tidak pernah merebut siapa pun.
Aida orang baik.
Tidak seperti Om.
Yang bisa cuma marah-marah dan membentak perempuan.
Hubungan saya.
Dengan perempuan yang sok cantik gitu.
Bukan dengan kamu.
Itu berarti urusan saya juga.
Kalau Om menyakiti Aida,
Berarti Om menyakiti saya.
Saya akan bela Aida.
Walaupun itu artinya.
Saya harus berkelahi dengan Om.
Kita jangan bertengkar, Aksan.
Kalau kamu memang tidak ingin saya.
Bertengkar dengan perempuan yang sok cantik ini.
Saya bisa melupakan dia.
Pokoknya saya tidak mau kita sampai bertengkar.
Dan saya minta maaf atas peristiwa waktu itu.
Saya terlalu kasar sama kamu.
Sampai sekarang saya mau berteman.
Terserah Om mau ngelakuin apa aja.
Saya nggak peduli.
Yang penting jangan pernah Om menyakiti Aida.